Ya, kita sudah dengarkan tadi pembahasan atau wawancara mengenai apa namanya kiprah Kiai Maruf Amin di Pilpres mendatang.
Kita akan bahas mengenai kiprah Maruf Amin di Pilpres kali ini bersama Mbak Lulu Nur Hamidah.
Wakil Sekjen PKB yang juga menjadi anggota tim pemenangan Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mbak Lulu sudah datang.
Kemudian ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Terima kasih Mas Jayadi sudah datang lagi.
Saya mau ke Mas Jayadi dulu, orang luar dulu biasanya kan kalau nggak enak kalau orang dalam.
Orang dalam Kiai Ma'ruf maksudnya ya.
Kalau saya melihat orang luar, apa orang luar betulan atau orang luar agak bohongan, tapi saya nggak tahu.
Yang paling penting adalah saya minta Anda, ini bukan hoax, orang luar bukan hoax dia.
Saya minta ada komentari. Secara makro masyarakat pengen tahu.
Untuk Joko Widodo, seberapa besar potensi bantuan yang bisa didapatkan dari seorang Kiai Haji Maruf Amin?
Dalam pemenangan pilpres dan juga mengisi pemerintahan 5 tahun ke depan.
Kalau menurut saya sih mungkin bukan best choice, tapi itu realistic choice.
Mungkin ada best choice tapi tidak realistik atau kurang realistik.
Kan karena persoalan itu kan pilihan politik itu sering kali juga terkait bukan hanya dengan misalnya kualifikasi.
Atau kapasitas, tapi juga akseptabilitas.
Nah, Pak Ma'ruf Amin kan yang paling diterima oleh semua pihak pada saat itu, terutama dari partai-partai politik.
Meskipun menurut kajian banyak pihak ada calon lain yang mungkin di atas kertas lebih baik.
Tapi kan itu pilihan yang sudah dijatuhkan, itu artinya dengan segala konsekuensi yang ada.
Oke, menurut Anda ini hanya untuk pemilihan Kiai Maruf Amin untuk mendampingi Presiden Jokowi.
Pertimbangan politik elit kah untuk menyenangkan dan mengamankan semua kepentingan politik di tingkat elit?
Partai partai koalisi dan juga Presiden Jokowi sendiri.
Atau hal hal yang lebih substantif, kinerja, kualifikasi, kompetensi, termasuk isu-isu dalam pilpres ini, Mas.
Pertama ada pertimbangan soal simbol. Ya, simbol.
Artinya ada pemikiran tampaknya di kubu Pak Jokowi.
Bahwa mereka memerlukan seorang ulama sebagai simbol agar kubu Jokowi tidak terus menerus didera dengan isu bahwa mereka misalnya kurang dekat dengan ulama, tidak dekat dengan kalangan Islam atau anti Islam dan sebagainya ya.
Yang kedua tadi, pilihan ini kan karena yang menentukan dalam proses pencalonan itu minimal secara administratif itu adalah partai-partai politik.
Maka pilihan inilah yang paling diterima oleh partai partai politik.
Menyenangkan partai politik itu juga jadi faktor yang penting tuh ya.
Iya, kalau misalnya partai-partai politiknya tidak senang lalu tidak mau bekerja kan repot juga, itu kan, itu jadi masalah gitu.
Nah, yang terakhir tentu saja ada yang ketiga yang diharapkan, yaitu peran elektoral.
Bagaimanapun kan, dan ini yang harus dibuktikan oleh Pak Kiai Ma'ruf Amin dengan para pendukungnya nanti, bahwa kehadiran Pak Kiai Ma'ruf Amin itu mampu memberikan dukungan elektoral.
Minimal tidak memberikan dampak negatif.
Yang paling mencolok yang sering kita dengar adalah bahwa kalau Kiai Ma'ruf Amin yang jadi cawapresnya Jokowi, maka dukungan dari kalangan NU itu akan bisa lebih bulat misalnya.
Nah, itu kan yang hari-hari ini belakangan ditunjukkan dengan tadinya diperkirakan tadinya ada kelompok Gus Durian yang kurang suka, lalu kemudian ditunjukkan dengan dukungan dari kelompok Gus Durian atau apa pun lah namanya, kelompok keluarga Gus Dur lah gitu ya.
Lulu akan bilang bukan Gus Durian atau apa itu.
Kultural struktural lah itu istilah seperti itu.
Dan itu penting ya, penting. Begini, dari survei yang ada di SMRC, orang pemilih di Indonesia yang mengaku punya afiliasi atau kedekatan dengan NU itu sekitar 50-an persen. Banyak kan?
Yang mengaku punya tradisi NU gitu, meskipun belum tentu anggota NU segala macam, itu sekitar 50%.
Yang mengaku dia anggota NU, aktif maupun tidak aktif itu.
Antara 20 sampai 25%. Nah, ini kan jumlah pemilih yang sangat besar.
Nah, diharapkan Pak Kiai Ma'ruf Amin sebagai seorang salah satu bukan hanya simbol ulama di Indonesia tapi juga simbol NU, salah satu simbol NU, dia bisa mensolidkan dukungan.
Dalam sejarah politik orang-orang NU tuh gampang sekali atau mudah sekali saling menggocek satu sama lain. Seperti kalau pemain sepak bola tuh Lionel Messi.
Dukungan NU bisa.
Ditebak gitu ya. Betul. Tapi justru itu mungkin kekuatannya juga.
Dan faktanya ke depan nanti akan dibuktikan apakah dukungan atau potensi elektoral itu hanya fata morgana belaka atau justru menjadi fakta yang realita yang diperoleh oleh Jokowi Maruf Amin.
Tapi saya mau nanya kembali dulu, betulkah hanya tiga keuntungan tadi saja yang kemudian bisa disupport atau diinjeksikan Kiai Ma'ruf?
Bagaimana dengan hal yang selama ini kerap diragukan publik?
Langsung saja ke titik pertanyaannya mengenai kompetensi dan kualifikasi seorang Kiai Maruf Amin untuk bisa mendampingi memimpin negara 250.
Juta dengan kompleksitas persoalan termasuk soal ekonomi ini.
Saya justru sependapat bahwa ini pilihan yang tepat ya untuk Uli Kiai Maruf Amin.
Kiai Ma'ruf Amin ini bukan sembarang kiai, itu satu hal.
Beliau juga bukan sembarang ulama, apalagi ulama-ulamaan itu enggak.
Track record Kiai Amin sangat dikenal beliau sebagai politisi jauh sebelum kita semua ini bergerak.
Lu aja yang berpolitik. Saya Mas Jadi. Gini.
sebelum samen lahir gitu mungkin ya sebelum samen lahir
Sebelum saya melahir dan aktif di gerakan mahasiswa, nah Kiai Ma'ruf Amin itu sudah di sana.
Profil Kiai Ma'ruf Amin sangat panjang. Beliau pernah sangat terlibat di dalam partai politik sangat sangat lama, sangat kuat.
Kemudian beliau juga memiliki kapabilitas yang sangat mumpuni dan di atas rata-rata terutama di isu-isu tentang ekonomi keumatan.
Dan saya kira ini akan memberikan sumbangan yang sangat besar ketika Pak Jokowi ingin meletakkan dasar-dasar yang lebih kuat lagi tentang isu-isu tentang keadilan ekonomi.
Dan kemudian Kiai Ma'ruf Amin bisa menerjemahkan secara konkret sebenarnya bagaimana ekonomi yang berkeadilan itu bisa dibangun gitu.
Jadi saya kira bukan hanya dukungan dari sisi bahwa NU itu memiliki jumlah yang sangat besar.
Tetapi Kiai Ma'ruf Amin sendiri memiliki kapasitas, kapabilitas ya yang sangat mumpuni sebagai calon wakil presiden dan sebagai wakil presiden bila terpilih kelak.
Ibaratnya kalau menjadi
Gator saja kan yang untuk Pak Jokowi dan partai koalisi.
Tapi kalau mengenai kualifikasi kompetensi kan juga masyarakat yang kemudian. NU dan PKB bisa untung juga.
Kita semuanya diuntungkan.
Saya harap sih sebenarnya masyarakat Indonesia justru yang diuntungkan.
Karena kita memang ingin melihat betul bahwa ini era baru di mana keseimbangan ya.
Kita sering bilang, Pak Rumah bilang keadilan ekonomi.
Kemudian bagaimana mengangkat yang lemah tidak berarti kemudian melemahkan yang kuat.
Tetapi di situ ada proses kooperatif dan sebagainya.
apakah secara versi
Apakah secara
Value secara rekam jejak dua pasangan ini memang sudah punya kecocokan yang kemudian bisa kita terima sama-sama.
Sama itu nanti kita akan bahas usai jeda berikutnya, tetap bersama kami. Ya.
Oke, kita kembali bahas.
Tapi Anda setuju penjelasan Mbak Lulu tadi bahwa memang masalah ekonomi keumatan itu yang kemudian menjadi keunggulan Kiai Ma'ruf itu memang betul-betul realitanya seperti itu?
Atau memang itu alasan yang kemudian dibangun atau narasi yang dibangun untuk mencocok cocokkan saja gitu?
Saya sendiri tidak tahu.
Saya kan pengamat politik ya, bukan pengamat ekonomi.
Tapi memang itu yang kita lihat ya.
Kita dengar memang dokter ekspertis beliau kan sebagai di bidang ekonomi syariah. Lalu.
Kita lihat beliau banyak berkecimpung juga di berbagai perbankan yang ada kaitannya dengan syariah gitu.
Peletak dasar-dasar ekonomi syariah di Indonesia.
Dari situ mungkin bisa kita simpulkan bahwa beliau punya kapasitas dari sisi itu. Gitu.
Cuma yang saya ingin katakan bahwa kalau soal kompetensi seperti itu kan banyak yang bisa gitu.
Banyak, banyak yang lain. Yang lebih muda juga banyak.
Jadi tidak spesial menurut anda?
Tidak terlalu spesial, tetapi yang paling spesial yang tadi yang saya sebut tadi.
Kalau pilihan untuk menjadi menteri ekonomi.
Jadi orang yang mengurusi ekonomi kan banyak gitu.
Tapi untuk pilihan politik, nah Pak Yai Ma'ruf Amin yang punya gitu.
Kalau anak muda zaman now itu kalau mau pacaran itu, kalau mau kawin, kira-kira kimianya dapat nggak?
Chemistry-nya dapat nggak?
Seberapa sama value-nya terutama Anda dari PKB gitu Mbak.
Kalau tahu misalnya PKB itu kan dibangun atas tradisi membela minoritas, keberagaman, pluralisme itu menjadi.
Dan Pak Jokowi sendiri dalam beberapa tahun tentu saja punya rekod rekam jejak yang cukup baik mengenai hal itu.
Kiai Maruf bisa melengkapi Saya kira bukan.
Hanya melengkapi ya, saya kira justru menguatkan.
karena melihat yaimaro
dan punya rekam jejak itu menurut anda ya
Kiai Ma'ruf itu dalam konteks ini gak hanya sebagai Kiai Ma'ruf secara personal dan individual.
Tetapi Kiai Ma'ruf juga mewakili dan representasi lah dari nilai-nilai yang memang berkembang di Nahdlatul Ulama.
Jadi kalau dilihat dari apakah Kiai Ma'ruf akan melengkapi atau menguatkan, justru menurut saya menguatkan.
Justru mempertajam apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kalau itu sangat clear.
Kalau bicara keberagaman, perlindungan minoritas.
Kalau itu sudah sangat clear.
Karena sikap beliau secara pribadi ataupun sikap beliau sebagai pimpinan utama Nahdlatul Ulama selama ini selalu yang paling terdepan.
Jadi saya kira teman-teman misalnya yang merasa ada kekhawatiran, saya selalu bilang bahwa sepanjang kiai kita ini lahir dan tumbuh besar dan hidup dalam lingkungan Nahdlatul Ulama.
Maka nggak perlu khawatir lah kalau soal keberpihakan itu.
Aku justru mau mengatakan tadi soal bagaimana kelompok generasi milenial punya chemistry apa tidak.
Menurut saya ini justru hal yang menarik.
Dengan munculnya beliau ini, saya kira ini akan ada satu kondisi di mana ada nilai-nilai yang sebenarnya ini menjadi sangat khas ya di Indonesia.
Misalnya penghargaan kepada orang tua, kemudian kesantunan kepada orang tua, hubungan antara yang muda dan muda.
Ini kemudian bisa muncul dalam arena politik.
Dan Kiai Ma'ruf misalnya pernah mengatakan beberapa kali, apa yang saya lakukan hari ini sesungguhnya adalah memberikan jalan terang untuk orang-orang muda.
Lulu ditahan dulu.
tapi kita mau bicara mengenai pelindungan terhadap orang orang muda
Perlindungan terhadap plural.
pelindungan terhadap pluralisme
Yang sudah tidak sama sekali tidak perlu diragukan sebagai orang yang lahir dari rahim Nahdlatul Ulama yang sangat cinta keberagaman.
Tapi data dari Litbang Cnn Indonesia punya fakta fakta lain yang mungkin Mbak Lulu bisa konfirmasi.
Bisa kita lihat yuk.
Nah, ini rekam jejak Kiai Maruf Amin di Majelis Ulama Indonesia.
Misalnya ketika menjadi ketua komisi fatwa melarang kawin beda agama.
Itu tidak sah.
Umat Islam haram ikut paham pluralisme, sekularisme, dan liberalisme.
Ikut menyusun SKB mengenai rumah ibadah.
Hal-hal lain misalnya kita geser.
Boleh digeser lagi?
Ini sebagai ketua umum MUI memujuk SBY mengeluarkan SKB anti Ahmadiyah.
Memfatwa sesat Gafatar misalnya.
Memfatwa pernyataan Ahok menghina Al-Quran.
Yang kemudian membuat gelombang gerakan politik sampai saat ini mendukung LGBT dipidana dalam RKUHP.
Meskipun ini lagi lagi tidak hanya Kiai Ma'ruf sendiri sebagai pribadi, tapi juga melengkapi kelembagaan Majelis Ulama Indonesia.
gimana menjawabnya sebenarnya
Nah.
Anda ini justru kan ini orang yang punya otoritas.
Sebagai ketua umum dan ketua komisi fatwa loh.
Yang gimana Anda menjawab, Anda mengatakan bahwa hal-hal tadi dengan fakta-fakta yang ada gitu.
Kalau soal MUI sebenarnya saya tidak bisa menjelaskan terlalu jauh ya.
Kecuali kalau kemudian ada beberapa teman dari MUI yang mereka bisa menjelaskan betul mekanisme pengambilan keputusan.
Yang itu memang sudah menjadi disiplin organisasi MUI itu.
Jadi yang namanya ketua umum juga tidak punya misalnya otoritas tunggal.
Kemudian mengeluarkan fatwa karena memang ada komisi.
Kemudian di dalam komisi itu juga sebelumnya ada semacam ya prosedur ya dan tahapan-tahapan yang dilalui sampai kemudian menghasilkan satu keputusan.
Jadi Anda lihat keputusan-keputusan yang tadi kontroversial itu tidak sesuai dengan apa yang kemudian menjadi pemikiran.
Saya suka melihat Kiai Ma'ruf itu malah begini misalnya.
Apa yang misalkan beliau sampaikan ketika di MUI itu justru bisa dikonfrontir ketika beliau berbicara sebagai pimpinan utama Nahdlatul Ulama.
Di NU lebih genuine.
Nah, justru ketika di NU sikap itu apakah keluarannya sama misalnya dengan sikap di MUI? Sama.
Hal-hal tadi, Ahmadiyah kepada
Kalau menurut saya tidak soal sama atau tidak sama.
Tetapi saya kira tes itu bisa kita rasakan bersama.
Bagaimana NU bisa meletakkan secara persis bagaimana ini aspek yang dimaksudkan dengan misalnya ini, oh, ini aspeknya teologis nih.
Ini aspeknya ubudiah nih.
Tetapi di sisi lain ini ada faktor kemanusiaan.
Ini ada hak warga negara. Nah.
Itu lebih komplit, lebih lengkap kalau dijelaskan di Nahdlatul Ulama.
Jadi soal perdebatan Muhammadiyah, soal kemudian penghinaan Al-Quran dan seterusnya.
Belum lagi hal-hal yang terkait dengan kawin beda agama.
Ya karena memang nggak bisa dilihat ujungnya.
Tetapi yang kita mau lihat bahwa di tradisi NU itu yang paling menarik.
Bahwa kita suka menjelaskan, oh ini loh ada selalu perdebatan-perdebatan madhab, kemudian secara fikiah.
Meskipun bagi kelompok minoritas itu menjadi salah satu concern utamanya, kemudian bisa dilihat rekam jejak Mas Jayadi gimana?
Saya tidak melihat substansi.
Saya tidak masuk ke substansi isunya itu ya.
Tapi secara politik ya, mau tidak mau kan yang disebutkan tadi itu mau tidak mau langsung tidak langsung sedikit banyak kan dikaitkan dengan Pak Yai Maruf Amin.
Mau tidak mau kan? Jadi tidak bisa juga misalnya dinafikan bahwa memang ada kaitannya gitu.
Nah, dan itu kemudian secara politik terbukti paling tidak di awal-awal ya. Kita belum tahu sekarang sampai dengan 6 bulan ke depan.
Isu-isu tadi kan membuat kelompok pemilih yang disebut kelompok pemilih pluralis.
Dan kelompok pemilih non muslim yang cukup banyak di pemilih Jokowi itu.
Di NU sendiri banyak nggak kelompok seperti ini?
Kelompok yang disebut pluralis, Mbak Lulu yang bisa jawab. Tapi saya kira mungkin banyak ya, mungkin banyak ya.
Sekali lagi saya tidak masuk ke isunya. Saya masuk ke isu ke politiknya ya.
Jadi secara politik memang paling tidak di awal awal itu menimbulkan reaksi negatif ya.
Kalau kita lihat pasca pengumuman cawapres itu, reaksi negatif terhadap pilihan Pak Jokowi.
Lebih banyak dibanding reaksi negatif terhadap pilihan Pak Prabowo.
Dan itu data-data dari netizen segala macam menunjukkan itu.
Jadi itu juga sekarang menjadi salah satu tugas dari Kiai Ma'ruf Amin.
Untuk mendekati kembali kelompok-kelompok pluralis dan kelompok-kelompok yang non muslim yang mungkin kecewa gitu.
Tapi mungkin juga sulit juga untuk pindah ke kubu Prabowo misalnya.
Jadi jangan sampai mereka kemudian menjadi golput gitu, bukan golfood.
Bukan Mas, penyuka kuliner.
Golongan penyuka kuliner, golongan suka makanan.
Oke, Mbak Lulu terakhir dari Anda. Gimana meyakinkan publik sekali lagi bahwa apa yang diragukan mengenai kualifikasi, kompetensi, termasuk keberpihakan pada keberagaman.
Keberpihakan pada minoritas yang selama ini menjadi apa namanya ya, nyawanya Nahdlatul Ulama yang selama ini dibangun itu tidak tercederai atau tidak hilang dengan hadirnya Kiai Ma'ruf.
oke iya saya paham
Justru ingin meyakinkan bahwa kemunculan Kiai Ma'ruf Amin sebagai cawapres itu juga nggak berdiri sendiri.
Ada partai-partai pengusung, ada PKB misalkan juga yang garis depan.
Ada kemudian Nahdlatul Ulama yang mungkin secara struktural akan mengambil posisi berjarak dengan politik itu iya.
Tetapi secara individu, secara kultural itu mereka semua bergerak menjadi panitia pemenangan tanda kutip untuk Kiai Ma'ruf Amin.
Kita semua akan, kita bukan soal meyakinkan karena memang ini sudah menjadi sikap batin dan.
Pilihan kita untuk menjaga keberagaman itu.
Dalam hal ini menurut saya tidak perlu khawatir teman-teman dari kelompok minoritas bahwa kita semua sama di dalam satu tujuan bahwa menjaga Indonesia tetap satu, menjaga Indonesia itu tetap plural, kemajemukan itu harus dihargain, dan kita sama-sama mau memajukan Indonesia.
Friksi NU kultural struktural yang selama ini itu gimana Mbak Lula?
Itu perlu dijawab juga.
Sekali lagi itu juga jadi tantangan baru. Gimana?
Ada sih sebenarnya soal kultural dan struktural itu misalnya begini, saya in some essence misalnya bisa saya juga menjadi bagian dari gerakan sosial yang tumbuh di NU, tetapi ternyata di dalam tubuh saya bagian yang lain saya juga pengurus di lembaga yang formal di NU, misalnya entah di Fatah, entah di LKK.
Jadi, nah itulah uniknya NU itu. Dalam satu waktu kita bisa aja menjadi bagian dari struktur NU karena memang ada panggilan menjadi pengurus, tetapi sebagian besar yang banyak lagi kita menjadi bagian dari yang namanya.

Pengurus NU sendiri yang mengesankan ada kultural dan struktural itu kan.
Tapi Mbak Yeni juga.
Iya, kita tidak bisa melupakan pernyataan bahwa Pak Mahfud bukan NU kan gitu kan.
Kemudian sekarang dibalik lagi beliau itu NU gitu.
Lalu kenapa bukan NU?
Karena tidak pernah di struktur NU.
Soal benar atau salah enggak.
Jadi pengurus NU sendiri yang membuat dikotomi dikotomi seperti itu.
Masalah itu sudah beres belum dengan pernyataan sikap?
Menurut saya tidak akan pernah beres.
Itu menjadi seperti beliau bilang tadi.
Itu menjadi dialektika sendiri di kalangan NU.
Dan tidak perlu hal-hal tertentu bisa dibereskan ya.
Itu kayaknya menjadi memang dialektika yang tidak pernah berakhir di kalangan NU.
Bila dikotomi itu diperlukan akan dipakai.
Kalau belum perlu tidak dipakai kan gitu.
Kalau sekarang kan tidak perlu.
Kalau kemarin kan perlu untuk memisahkan antara misalnya Pak Mahfud MD dengan yang bukan kan.
Jadi ada pembedanya.
Sekarang nggak lagi kan karena Pak Mahfud sudah masuk minimal secara simbolik.
Ke mendukung Kiai Ma'ruf.
NU itu sangat lentur.
Saya kira itu yang bisa menjelaskan tentang NU.
Tapi lentur, tapi untuk kali ini dibanding pemilu-pemilu yang lain akan
lentur itu tidak berarti tidak punya
Akan lebih solid menurut
Solid bahasa Indonesia ya.
Kalau bahasa Madura solid itu.
Saya tahu sekali ini.
Ini bukan hanya gerakan elit ya.
Karena saya sudah cukup punya kesempatan misalnya di akar rumput, di tingkatan kampung-kampung.
Ini semua punya momentum bersama.
Untuk menjaga marwah kiai kita.
Kemudian juga marwah NU kita.
Mungkin ada sebagian juga yang semula ngeman misalnya.
Kiainya ada di sana.
Dan kita nggak merelakan kalau sampai.
Kayak kita jadi dibully.
Tetapi pilihan itu sekarang.
Hanya tinggal satu aja.
Nah, salah satu politik yang sangat ganas.
Yang kita hindari sama-sama adalah.
Mengenai berita bohong atau hoax.
Terima kasih Mbak Lulu.
Terima kasih Mas Jayadi.
Karena setelah ini kita akan bahas.
Mengenai berita hoax.
Politik yang berkembang dalam 1-2 hari belakangan ini.
Berita bohong yang dihembuskan oleh Ratna Sarumpait.
Termakan oleh banyak pihak.
Termasuk para petinggi politik.
Bukan hanya itu.
Calon wakil presiden pun ikut terhanyut.
Dalam drama fiktif yang dihembuskan.
Kita ikuti perkembangannya.
Usai jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.